Saudara, Guru Besar Filsafat Driyarkara Romo Franz Magnis Suseno dalam sidang sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Mengibaratkan presiden seperti pencuri jika menggunakan bansos untuk memenangkan paslon tertentu.
Dalam pernyataannya, Romo Magnis menyebut jika bansos bukan milik presiden. Kiri di Alkitab, di Bible, tangan kanannya dengan
Melainkan bangsa Indonesia. Dan pembagiannya harus menjadi tanggung jawab kementerian dan sesuai dengan aturan.
Romo Magnis bilang penyalahgunaan bansos untuk pemilu sama seperti pencurian dan termasuk pelanggaran etika. Tiga jarinya tidak termasuk jempol, ya. Baik.
Ikuti lafal janji yang saya tuntun ya, Romo.
Saya berjanji sebagai ahli.
Bansos bukan milik presiden, melainkan milik bangsa Indonesia.
Yang pembagiannya menjadi tanggung jawab kementerian yang bersangkutan.
Dan ada aturan pembagiannya.
Kalau presiden berdasarkan kekuasaannya begitu saja mengambil bansos.
Untuk dibagi-bagi dalam rangka kampanye paslon yang mau dimenangkannya.
Maka itu mirip dengan seorang karyawan yang diam-diam mengambil uang tunai dari kas toko.
Jadi itu pencurian, ya pelanggaran etika.